Mantan Presiden Amerika Serikat Barack Obama mengunjungi Indonesia bersama istri, sekaligus juga ada dua putrinya dan anggota keluarga lain.
Kedatangan Obama dianggap bisa memberikan pasti ya dampak ekonomi khususnya di sektor pariwisata.
Dilansir dari Detik Finance, Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Indonesia, Apindo Haryadi Sukamdani berpendapat.
Kedatangan Obama bisa berdampak besar bagi promosi daerah yang dikunjunginya sebagai destinasi wisata.
Sebagai tokoh dunia, media asing dan media lokal pun meliput aktivitas Obama saat berlibur.
Sementara itu, Ketua Kadin Indonesia, Rosan P. Roeslani menilai kehadiran Obama seperti promosi gratis bagi Bali.
Lebih lanjut, ia menginginkan agar pemerintah bisa memberikan insentif kepada para wisatawan mancanegara yang datang ke Indonesia.
Agar bisa menarik lebih banyak kunjungan.